Iya, nggak apa-apa kok ya, udah suami istri.
Giginya banyakan dia, rata lagi. Tapi kan Bapak lebih maju.

Orang tua tidur situ doang, Mak. Apa sih? Salahin mulu. Tuh, lihat ular tuh. Paling-paling lu.
Babe.
Aja lu, sampai sombongnya kayak gitu lo, nggak boleh.
Manusia nggak boleh begitu. Bener-bener lu.
Be, itu kan tempat tidur gua.
Kalau ditempatin gua mau tidur di mana?
Mak, udah nggak apa, Mak. Pemesan ranjang aja lo.
Tenang, no gue beli ranjang lo yang bagus, yang baru buat lo.
Pules dah, sampai ngiler. Oh, di bawah.
Emak tersayang.
Kayaknya lebih suka dah. Tuh kan ayun-ayun. Ah, gue mau naik ah. Gue mau naik ah.
Bisa be hidup begini mulu. Rumah rumah gua. Di seenak.
Sendiri begitu amat ah. Eh, Mak.
Jangan marah-marah mulu. Oh, ntar puasanya batal loh. Oh, lagi jangan berisik. Emaknya si Ella sama babenya lagi.
Pada bobo. Eh, be, apa urusannya, he? Mau bangun kek, mau tokek kek, mau apa kek, terserah. Ini rumah gua.
Emang kenapa kalau dia bangun? Ingat, kita butuh sama si Ella doang. Ah, bukan butuh babenya.
Kalau sampai si Ella dibawa sama babenya, yang kesian tuh anak kita si Cepi bisa kejer tau gak? Lu gak kesian?
Gua mah tahu otak lu, botak lu gua tahu isinya. Yang penting ini bukan si Cepi, lu yang rongok. Ya.
Kagak? Udah apa? Pokoknya sekarang kita nyari ide supaya si Ella nih betah di sini. Lu
Tenang aja. Nyonya, ada apa sih? Kok ribut-ribut kayak di pasar aja? Ini Pak, lagi latihan acting, Pak. Oh, lagi.
Latihan acting. Ya udah nggak apa-apa terus.
Tapi kalau udah selesai, tolong masakin air panas ya. Soalnya bini aye katanya mau mandi.
Pakai air panas. Itu aja. Makasih. Iya. Kalian aja air keras tuh. Jadi mumi lo. Enak aja.
sabar sabar sabar ini misi cepi anak kita lu saya masih cepi nah ngalah aja kayak kayak
Ini demi si Cepi anak kita.
Lu ngesain.
Paling baik sedunia.
Makasih ya. Nggak apa-apa kok ya. Saya udah suami istri.
Justru ini kita mau keliling-keliling kota nih, mau ngeliat apa mall itu sama mobil yang bebas.

Naik busway, jangan kate busway.
Keren banget ya Allah, Babe keren sumpah deh.
Sekampung ya.
Apa, Be? Biar aja dia yang beliin.
Asal tahu orang kota itu pada pelit-pelit.
Jadi anak kita jangan sampai kawin sama orang kota.
Kita akan belangsak tambah susah ya.
Waduh, kagak semua orang kota pelit-pelit deh.
Nih, contohnya Bang Ipran.
Pokoknya Babe mau apa aja, baju koko, peci, lain sebagainya.
Ambil. Nyak juga kalau mau ambil aja.
Iya. Balik ke orang nih, Pak. Ambil kesempatan. Waduh, waduh, setan.
Boros nih gua.
habis dari gue
Tenang, Pan, tenang.
Lu tinggal muter dapat duit.
Nah kalau babe banyak di kampung susah, ya.
Jangan sampai dia kawin sama orang lain.
Pokoknya lu nggak usah pikirin, ya kan?
Yang penting lurus tuh.
Nah, kalau lu udah kaya, gampang.
Ella gue cerain sama suami dia.
Gua kawinin kalau selesaikan masalah.
Gimana sih?
Masa saya dapat second?
Pan, second kalau masih orisinil.
Iya kan, yang penting masih grass.
Babe.
Muruk.
Bab. Bab. Bab.
Bang.
Dah, lu bener-bener ganggu.

tambahin beg ngebah
Tidur perkarain lo.
Kebangetan banget sih, Bab. Terlalu, Bab.
Lu mah, bab, asal lu tahu aja nih.
Gua manusia, bini lu, bukan binatang.
Enak aja disuruh tidur suka kandang kambing.
Bodoh amat ah. Gua mau tidur.
ya bikin yang salah nyatanya pakaian manusia bab
Dong, Bing.

Apa, Mak?
Kenapa kamu terjatuh, Mama?
Ada apa yang terjadi?
Lu mau dikasih di pantat dong.
Tunggal, tunggil, tunggal, tunggil, gua jatuh ke
Enak aja lu, ah. Dasar.
Dasar anak cebong.
Cinta.

Nyawa.
apa yang kag melambung d vendana secrets
kau merasa keluar